Puluhan rumah di Jalan Haji Ipin, Pondok Labu, Jakarta Selatan terendam air.
Dengan ketinggian antara 1 hingga 1,5 meter.
Warga berharap Pemprov DKI Jakarta segera merealisasikan.
Normalisasi Kali Krukut yang semakin dangkal.
Banjir dengan ketinggian 1 hingga 1,5 meter.
Merendam puluhan rumah warga di Jalan Haji Ipin, Pondok Labu, Cilandak, Jakarta Selatan, Rabu siang.
Banjir disebabkan luapan air Kali Krukut.
Pasca Jakarta diguyur hujan deras selama 2 jam.
Lokasi permukiman warga yang tak jauh dari aliran Kali Krukut.
Membuat luapan air merendam permukiman warga.
Warga mengaku banjir kerap terjadi saat hujan deras mengguyur.
Meskipun demikian, warga enggan mengungsi.
Dan memilih bertahan di daerah langganan banjir ini.
Nah ini apakah akan terus naik debit airnya atau gimana Pak?
Kalau menurut Bapak?
Sih, cuman sebenarnya nggak tahu.
Ya namanya air kan nggak tahu. Kadang-kadang surut.
Warga berharap Pemprov DKI Jakarta segera merealisasikan normalisasi Kali Krukut.
Yang sudah dangkal dan sering mengakibatkan banjir.
Budi Tanjung, Jakarta.